Assalamualaikum warahmatullahi. Waalaikumsalam warahmatullahi. Bagus, Nyi.
Seperti padi yang berisi.
Yang matang tetap terlihat warna keemasannya. Baik, Syekh Guru. Aku akan ingat.
Ayahanda akan pergi.
Untuk waktu yang cukup lama.
ayah anda akan pergi
Kamu harus bisa menjaga ibundamu.
Baik, Ayahanda.
Selama aku pergi.
Baik-baiklah kalian berdua.
Jangan sedih, Dinda.
Ini semua adalah Dharma.
Sebagai wujud bakti kita.
Kepada Dewata yang Agung.
Izinkan aku, Bunda.
Aku ingin bersama Raka Walangsungsang di Caruban.
Untuk memperdalam ilmu agama di padepokan kakek guru Syekh Nurjati.
Bunda tidak bisa menghalangi kepergianmu.
Kamu sudah dewasa sekarang.
Dan kamu berhak menentukan hidupmu.
Bunda hanya bisa merestuinya.
Walau aku berat untuk mengatakan.
Aku juga ingin pamit, Bunda.
Aku ingin mengembara.
Menuntut ilmu agama.
Dengan para wali Allah.
Sekaligus menyebarkan agama.
Di tanah Tatar Sunda ini, Bunda.
Akan pergi meninggalkan Bunda.
Umi hanya bisa mengikhlaskan.
Semoga niat baik kalian.
Selalu didengarkan dan dijaga oleh.
Amin ya Allah.
Terima kasih.
Bunda.
Bangun, sayang.
Jaga kesehatan.
Bunda. Iya, sayang.
Assalamualaikum.
Salah ya Allah.
Siliwangi akan kumulai.
Kaula menta aji.
Bangkitlah, wahai penguasa kegelapan.
Wahai Denawa yang agung.
Wahai Denawa Agung.
Bantulah aku, Denawa Agung.
Aku tidak ingin melihat.
Oleh anak keturunan Prabu Siliwangi.
Akulah seharusnya yang naik takhta.
Permintaanmu akan kukabulkan.
Di setiap bulan purnama.
Aku harus membangkitkan.
Habiskanlah seluruh musuh terbesarmu.